Hingga Selasa siang, pihak Puskesmas Jayagiri masih terus melakukan tracing kontak erat.
Kasus terkonfirmasi positif COVID-19 dari klaster wedding organizer di Kampung Sukalaksana,
Kecamatan Lembang, Kabupaten Bandung Barat.
Dari total kontak erat 111 warga, sedikitnya 69 warga terkonfirmasi positif COVID-19.
Di antaranya sudah dinyatakan sembuh.
Sementara warga yang masih terinfeksi kini tengah melakukan isolasi mandiri.
Dengan pengawasan ketat pihak desa.
Bahkan, satu kampung diisolasi dari pihak luar.
Perkembangan tentang COVID-19 yang diisolasi sekarang ada jumlahnya.
69, tapi udah sembuh 16.
Alhamdulillah kelihatannya warga semakin sehat sekarang.
Seperti diketahui, kasus klaster COVID-19 di Desa Cikahuripan ini.
Berawal dari pemilik wedding organizer usai mengurus pernikahan di Bandung.